Maskapai Garuda Indonesia bersama grup anak perusahaannya memastikan bahwa kesiapan pelayanan penerbangan haji 2017.
Garuda akan mengoptimalisasi kapasitas pesawat dan layanan terhadap seluruh jemaah haji.
Ada sebanyak 14 pesawat berbadan besar yang disiapkan untuk menerbangkan jemaah haji 2019.
Mulai 28 Juli hingga 26 Agustus 2017, Garuda Indonesia akan menerbangkan 107.959 jemaah haji Indonesia.
Yang dipastikan naik 37% dari tahun 2016 lalu yang hanya menerbangkan 79 ribu jemaah haji.
Selain peningkatan kapasitas armada, Garuda Indonesia juga menambah jumlah awak kabin haji menjadi 558 awak kabin.
Yang tahun sebelumnya hanya 442 awak kabin.
Garuda Indonesia memberangkatkan jemaah haji dari 9 embarkasi yang terdiri dari 280 kloter di seluruh Indonesia.
558.
maka khusus kru ini ada lima ratus lima puluh delapan di mana lima puluh tujuh persennya ya itu kita ambil dari masing masing embarkasi
Ini kenapa? Biasanya jemaah haji itu ada kendala bahasa.
Nah, kalau kita datangkan kru yang memang dari daerah-daerah setempat, itu akan bisa melayani dengan sebaik-baiknya.
Itu antara lain.